Menjelang Hari Raya Idul Fitri, jutaan masyarakat Indonesia berbondong-bondong pulang kampung atau mudik.
Yang mencuri perhatian, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri menyapa masyarakat yang hendak mudik.
Pemudik di Terminal Baranang Siang Bogor, Jawa Barat dikejutkan dengan kedatangan Presiden Jokowi di atas bus.
Di dalam bus, Presiden Jokowi sempat berbincang dengan beberapa pemudik.
Ia menanyakan tujuan para pemudik.
Presiden Jokowi mendoakan agar para pemudik tiba dengan selamat di tempat tujuan masing-masing merayakan Idul Fitri.
Presiden juga mendoakan berbagai kebahagiaan hingga rezeki dengan sanak saudara dan juga teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan selamat jalan kepada seluruh pemudik. Kita mendoakan tiba selamat di kampung halaman, selamat menikmati waktu bersilaturahmi dengan sanak saudara, dengan teman, dengan handai tolan.
Berbagi kebahagiaan, berbagi cerita, dan tentu saja berbagi rezeki.
Saya mengucapkan selamat Idul Fitri 1 Syawal 1439 Hijriah.
Mohon maaf lahir dan batin.
Semoga kefitrian kita semakin mempererat persatuan dan persatuan dalam berbangsa.
Serta berguna untuk membangun bangsa ini ke depan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.